Dua orang tenaga kesehatan di Puskesmas Kaliwedi, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Diduga melakukan tindakan asusila saat warga setempat melakukan penggerebekan.
Dan menemukan seorang pria tidak mengenakan busana.
Video penggerebekan yang direkam oleh warga ini sempat viral di media sosial pada 31 Oktober lalu.
Menurut pihak Puskesmas Kaliwedi, keduanya merupakan tenaga perawat dan bidan yang sedang bertugas malam.
Namun, pihak puskesmas belum mengetahui pasti apa yang tengah dilakukan kedua pegawai honorer itu.
Dan menyerahkan kasus ini ke pihak kepolisian Kaliwedi.
Benarkan ada isu dari pegawai honor kami, perawatan bidan masih honor di sini tuh, adanya apa namanya dugaan apa tidak senonoh lah, melakukan hubungan tidak senonoh, tapi saya juga belum tahu pasti ya.
Menanggapi dugaan tindakan asusila oleh oknum tenaga kesehatan di Puskesmas Kaliwedi,
Persatuan Perawat Nasional Indonesia atau PPNI Kabupaten Cirebon.
Pada Kamis siang mengklarifikasi jika salah satu dari oknum.
Itu bukanlah perawat.
Ketua PPNI Kabupaten Cirebon menyebutkan,
Dari hasil penelusuran, ia juga tidak memiliki uji kompetensi atau uji kom perawat dan bukan anggota dari PPNI.
Sementara pria yang ditemukan warga tak berbusana tersebut diketahui sebagai tenaga administrasi puskesmas.
Dalam pemberitaan itu kan disebutkan bahwa perawat dan bidan ya.
Jadi sebetulnya sekalian nih untuk klarifikasi.
Juga bahwa salah satu dari mereka adalah bukan perawat.
Dia yang di Puskesmas Kalipeldi yang laki-lakinya itu pendidikannya SMA.
Itu yang diakui.
Sebelumnya dari pemeriksaan awal polisi, keduanya diketahui berstatus duda dan janda.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.